Menjelang Lebaran, tidak hanya pusat perbelanjaan saja yang ramai dikunjungi pembeli.
Pegadaian pun tidak kalah ramai.
Meningkatnya kebutuhan jelang Lebaran membuat Pegadaian menjadi salah satu pilihan.
Untuk mendapatkan uang dengan cara cepat.
Beragam kebutuhan muncul mendekati hari raya Lebaran.
Mulai dari belanja pakaian, makanan, sampai kebutuhan untuk mudik.
Tak heran, sejumlah pegadaian pun ramai diserbu warga setiap jelang Lebaran.
Arus transaksi kami lebih kencang karena nasabah dihadapkan di dua kondisi sekaligus.
Pertama, nasabah dihadapkan tentunya untuk kebutuhan Ramadan dan menjelang Idul Fitri.
Lalu sekarang juga kita ada pergantian tahun ajaran baru.
Yang tentunya mereka pun pengen menyiapkan banyak kebutuhan untuk anaknya ya.
Bunga yang kecil membuat.
Pegadaian menjadi salah satu tempat pilihan konsumen.
Seperti emas, perhiasan, BPKB, dan lainnya.
Kekurangan sedikit anak-anak mau beli ini kurang ke sini ke Pegadaian.
Kadang-kadang saya posisi ada di pasar mana, dekat Pegadaian mana.
Kalau saya kekurangan, saya ke Pegadaian. Emang.
Jadi kekurangan sedikit bisa ditutupin gitu kalau ada pegadaian dekat gitu.
Semua jenis barang yang memiliki nilai bisa digadai.
nilainya terdapat di barang yang diperlukan
Tergantung jenis dan harga barang itu sendiri.